Halo, selamat siang. Anda menyaksikan CNN Indonesia Update bersama saya Iqbal Kurniadi.
Kepolisian daerah Jawa Timur akan menindak pelaku penyebaran berita hoax dan ujaran kebencian.
Kapolda Jatim Irjen Pol Luki Hermawan menyatakan tidak akan segan untuk menindak penyebar berita hoax baik di media resmi maupun media sosial. Polda Jatim saat ini telah membentuk tim Cyber Troops yang bertugas melakukan patroli di dunia maya. Data dari
baik di media resmi maupun media sosial
Kecurangan seiring berkembangnya teknologi internet. Ya, yang jelas yang paling utama yaitu berita hoak, terus kerawanan-kerawanan masing-masing untuk supaya nanti kedua belah pihak dari masing-masing tim sukses ini yang perlu kita waspadai. Yang jelas pasti masalah berita hoak tentang penyampaian-penyampaian ya, yang hate speech itu yang sering ini kita akan lakukan antisipasi penindakan sesuai dengan aturan yang berlaku itu aja. Penindakan, Krisis air akibat kemarau panjang sejak 3 bulan terakhir memaksa warga Polewali Mandar.
Sulawesi Barat harus memutar otak untuk memenuhi kebutuhan air bersih.
Salah satunya membuat sumur kecil di pinggiran sungai.
Kemarau panjang yang terjadi sejak 3 bulan terakhir membuat sumur warga mulai mengering.
Bahkan tidak mengeluarkan air.
Untuk mendapatkan air sungai ini, warga harus berjalan kaki sejauh 1 km menuju sungai.
Di ujung kampung.
Setiap sumur kecil yang digali tidak lantas menghasilkan air yang layak konsumsi.
Warga harus berulang kali menggali sumur di pinggir sungai.
Agar mendapatkan air bersih dan layak konsumsi.
Meski sadar kondisi air yang mereka konsumsi rentan penyakit.
Warga tidak punya pilihan lain.
Warga berharap pemerintah bisa menyediakan sarana air bersih.
Untuk mengatasi krisis air di wilayah ini setiap musim kemarau.
Demikian CNN Indonesia Update kali ini.
Program CNN Indonesia News Report bersama Alfian Raharjo akan kami lanjutkan.